Lengkuasnya kita geprek kayak gini.
Bapak kok udah makan?
Masak sayur asem.
Nanti bapak keburu pingsan.
Akhirnya tadi Neng dapat gratisan.
Kamu gak mau bayar parkir?
Bukan gak mau bayar.
Tukang parkirnya nggak mau dibayar.
Hemat 2000.
Udah pulang?
Neng udah pulang apa belum?
Kamu masih di
Ngapain?
Edo udah selesai nyuci?
Udah dari tadi.
Udah dijemur.
Udah mau kering.
Sekarang waktunya ngajarin Neng masak sayur asem.
Edo mah siap aja.
Kalau ngajarin Neng masak.
Kasih tahu aja apa bahannya.
Apa bumbunya, gimana masaknya.
Jangan sekalian semuanya Ceu Edo yang ngerjain.
Iya. Jangan cuma ngasih tahu.
Penyusupan Jay sama Subi udah ketahuan kelompoknya Bang Edi.
Mereka orang yang disusupkan.
Lewat orang yang membawa mereka ke pasar.
Saya sudah kecolongan.
Sebentar, nanti saya kontak lagi.
Siapa yang bawa orang-orang untuk tugas di pasar?
Penyusupan orang-orang saya di pasar.
Udah ketahuan kelompoknya Bang Edi.
Mereka juga pasti tahu.

penyusupan itu namanya didu
Orang yang bertanggung jawab dengan penyusupan itu namanya Didu.
tolong kasih dia pelajaran
Tolong kasih dia pelajaran.
Supaya tidak lagi mengganggu bisnis saya.

Saya selalu rindu order.
Kalau butuh info alamat dia.
Senang berbisnis dengan Anda.
Kalian pulang, jangan ke sini lagi.
Kita ke kantor.
Bumbunya ada dua macam.
Ada bumbu kasar.
Ada bumbu halus.
Bumbu kasarnya daun salam.
Sama lengkuas yang digeprek.
Terus bumbu halusnya.
Garam, bawang merah.
Sama cabai merah.
Banyak amat bumbunya.
saya tidak tahu
Tahu.
ini tidak terlalu banyak
Saya.
Siap.
saya tidak tahu
saya tidak tahu
Puasnya.
ini tidak terlalu banyak

Mau ke kantor?
Maksudnya bukan jalan.

tapi sebenarnya ada yanginee e turnsara ukum
dunia ini lekus yuk abel
Sama yang ngeboncengin nggak bilang terima kasih.
Irin baru balik lagi.
Masa Kang Ujang yang dibonceng sama Irin?
Padahal bareng sama Kang Murad.
Kenapa nggak dibonceng sama Kang Murad aja?
Mau sama Kang Ujang.
Atau mau sama Kang Murad?
Tadi ketemu di depan.
Kamu habis ketemu Serena?
Habis bahas soal endorse.
Buat dikirim besok pagi ke toko.
Sama yang buat online.
Sekalian bilang ke Sukanta.
Bikin kopi dua.
Buat Kang Ujang sama Kang Murad.
Thank you.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi